Menjelang ujian nasional berbasis komputer UNBK tingkat SMA,
April mendatang, pihak SMA Negeri 1 Cibatu.
Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat telah menyiapkan berbagai kebutuhan perangkat ujian.
Berbagai kebutuhan perangkat ujian disiapkan, di antaranya ratusan komputer dan 4 server.
Yang terbagi di dalam tiga ruangan.
Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Cibatu Purwakarta Asep Mulyana mengakui.
Sekolah masih kekurangan komputer ujian sebanyak 40 unit.
Dari total kebutuhan seluruhnya 132 komputer.
Sekolah akan berupaya menutupi kekurangan komputer dengan membeli dan menyewa komputer.
Di SMA Negeri 1 Cibatu Purwakarta sendiri ada 264 siswa menjadi peserta UNBK.
Rencananya pelaksanaan UNBK tingkat SMA akan digelar selama 4 hari mulai 1 April 2019.
Untuk mengantisipasi pemadaman listrik dan jaringan internet,
Pihak sekolah akan berkoordinasi dengan pihak PLN dan Telkom, termasuk membeli satu unit genset.
UNBK SMA Cibatu Kabupaten Purwakarta itu sudah hampir final, itu sekitar 9.

Baik dari jaringan komputernya, kemudian PC-nya juga untuk komputernya.
Ada beberapa kekurangan memang.
Kalau tiga shift kita membutuhkan itu sekitar 132 komputer.
Kalau 3 shift kita butuh 88, ditambah cadangan ya kurang lebih 120 unit.
Yang kita butuhkan dan cadangan.